Andin dan Al, kamu bilang sama mereka kalau kamu memang menyerahkan anak itu ke panti asuhan.
Ya, itu saran dari mama ya, Sa.
Emangnya mau sampai kapan sih kamu mau ribut, ribut, ribut terus sama Aldebaran?
Ini lama-lama mama ini jantungan.
Kamu selalu aja bikin masalah, Elsa.
Sekarang Mama tanya sama kamu. Lagian buat apa kamu?
Aku bener-bener gak ngerti, Mas.
Kenapa foto ini ada di rumah ini?
Mas Al kenapa ini?
Stop, jangan sentuh anak Roy.
Saya bilang jangan sentuh anak Roy.
Jangan sentuh anak Roy!
Oh ya Al, mungkin sudah terlambat.
Gue turut berduka soal Roy.
Apa jangan-jangan kamu kenal?

Dan aku juga pernah ingat, Mas.
Di dalam.
Kamu sebutin nama Roy.
Kamu kenal sama dia?
Apakah hari ini kebenaran akan terungkap?
Apakah Andin akan tahu bahwa keluarga ini sebenarnya adalah keluarga Roy?
Will she be okay with that?
Apa dia bisa menerima ini?
Or is she gonna be very upset?
Atau Andin akan marah besar pada Aldebaran?
Dan marah sama aku juga.
Karena aku sudah menutupi hal itu selama ini.
Kalau memang kebenaran akan terbuka saat ini.
Aku hanya bisa berharap agar keluarga ini tetap utuh.
Papa juga masih heran.
Kenapa harus pakai kruk sih sebetulnya?
Papa juga sebenarnya udah bisa.
Ya udah ikutin aja dulu kata dokter dong, Pak.
Kamu istirahat dulu ya.
Telepon aku ya.
Tapi jangan ada papa.
Papa nggak boleh dengar pembicaraan kita.
Duh, Elsa kenapa lagi sih?
Perasaan aku mulai gak enak nih.
Kalau udah begini, pasti ada masalah baru.
Sebentar ya, aku ambilin minum buat kamu.
ada apa lagi sih
Kamu kalau ngomong yang jelas dong.
Oke, Ma, dengerin aku ya.
Sekarang aku takut banget, Ma.
Aku takut kalau Mbak Andin tahu kalau anak itu sebenarnya masih hidup.
Anaknya Mbak Andin yang aku serahin ke panti itu ternyata belum meninggal, Ma.
Dia masih hidup.
Dan sekarang aku takut banget, Ma. Aku harus gimana kalau mereka tahu, Ma?
Terus sekarang anak itu masih ada di panti atau udah diadopsi sama orang lain?
Menurut Mama, kamu bicara jujur aja sama Andin dan Al.
Kamu bilang sama mereka kalau kamu memang menyerahkan anak itu ke panti asuhan.
Ya, itu saran dari mama ya, Sa.
Emangnya mau sampai kapan sih kamu mau ribut, ribut, ribut terus sama Aldebaran?
Ini lama-lama mama ini jantungan.
Kamu selalu aja bikin masalah, Elsa.
Sekarang mama tanya sama kamu, lagian buat apa kamu tutup tutupin?
Mendingan gue gak bilang ke mama kalau Rena itu ternyata adalah Nindi.
Mendingan gue gak bilang soal ini ke siapa pun.
Mbak Andin itu bisa marah besar sama aku, Ma.
Udah lah, Ma, tolongin aku, Ma, sekarang.
Coba mama besok datang ketemu sama Mbak Andin.
Dan tolong cari informasi sejauh apa dia tahu tentang anaknya.
Dan sejauh apa juga dia tahu kalau anaknya itu sebenarnya belum meninggal.
Besok Mama akan coba bicara sama Andin. Mama akan datang ke restoran karena dia pasti ada di sana.
Tapi jangan ajak papa, mah. Aku nggak mau papa sampai tahu.
Jangan keceplosan juga. Jangan sampai curiga. Ya, Ma?
Ya udah ya Elsa, Mama gak bisa lama-lama ngobrol sama kamu di telepon.
Elsa, Elsa, kenapa sih banyak sekali kebohongan kamu?
Mama udah capek, Sa, nutupin semuanya.
Mau sampai kapan?
Mas, tolong jawab.
Karena saya sengaja.
Ya pengen tahu aja.
Mantan kamu tuh kayak apa, yang namanya Roy itu kayak gimana, pengen tahu aja.
Aku bener-bener gak ngerti deh, Mas.
Ini foto ini udah lama. Ini foto jadul dan ini 4 tahun yang lalu. Kamu dapat dari mana?
Saya Aldebaran Alfahri.
Saya bisa dengan mudah mencari apa pun yang saya mau.
Tapi buat apa?
Buat apa kamu cari foto aku sama mantan aku yang udah lama?
Aku pernah bilang sama kamu kan?
Aku gak suka istriku masih mikirin orang lain.
Gak suka istriku masih mikirin laki-laki lain, apalagi mantannya.
Mikirin apa sih, Mas?
Aku gak pernah mikirin mantan aku loh, Mas.
Aku.
Ternyata kamu segitunya ya.
Kamu udah cinta banget sama aku, Mas.
Kenapa pembahasannya jadi ke mana-mana ya?
Kan bukan ke arah situ pembahasannya.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu udah cinta belum sih sama aku?
Kalau belum, tapi kenapa kamu seniat itu loh cari foto aku sama mantan aku?